Yang menggelar pemilu pada 14 April adalah Vancouver di Kanada.
Berikut liputan dari Zakari Ibrahim, seorang mahasiswa yang berada di kota Vancouver.
Inilah kota Vancouver, salah satu kota terbesar di Kanada yang penuh pemandangan indah.
Di Vancouver, pemungutan suara pemilu 2019 berlangsung dari jam 9 pagi hingga jam 7 malam pada 14 April lalu di KJRI Vancouver.
PPLN Vancouver mengadakan sosialisasi dengan berbagai cara, termasuk kunjungan secara langsung di kantong-kantong WNI termasuk wilayah Victoria, Nanaimo, Abbotsford, Kelowna, Edmonton, dan Calgary.
Menurut anggota PPLN Vancouver, Matthew Rianto, para WNI sangat antusias terhadap sosialisasi tersebut.
Sebagian besar sudah memahami tata cara pencoblosan.
Pada hari pelaksanaan pemilu pada Minggu, PPLN Vancouver menyediakan 3 TPS untuk para pemilih.
Sebanyak 4.536 WNI terdaftar dalam DPT dan 74 WNI terdaftar dalam DPTB. Kami mengharapkan semua yang dapat di DPT datang, tapi
Biasanya seperti sebelum-sebelumnya itu sekitar 40 sampai 70% yang datang dari DPT. Sebelum hari pelaksanaan pemilu pada Minggu, kendala yang muncul adalah perubahan alamat atau nomor telepon yang tidak diberitahukan kepada PPLN.
ppln vancouver mencari penyelidikan yang lebih baik
Belum melaporkan diri sehingga jumlah DPK meningkat menjadi sedikitnya 100 orang. Pada hari
Pencoblosan. Tidak ada kendala secara umum kecuali acara maraton yang mengakibatkan.

Sebelum jam 1, sebelum sunrun itu berjalan.
Sun Run itu maraton yang di Vancouver diadakan setiap tahun, yang maraton 10 km ya.
Menurut Mila, seorang WNI yang tinggal di Vancouver selama sedikitnya 10 tahun,
Proses pencoblosan berjalan secara lancar sehingga tidak ada kendala yang dialami.
Pengalaman saya untuk tahun ini semuanya itu serba terorganisasi.
Dan lancar sekali.
Walaupun ada line up sedikit di luar.
Sementara itu, selain pencoblosan untuk memeriahkan suasana pemilu setempat,
Konsul Jenderal RI di Vancouver, Tuti Wahyuningsih Irman mengatakan,
Acara Bazar Kuliner Indonesia dan pemutaran film Pahlawan Indonesia juga diadakan sebagai hiburan.
Dan pada hari ini kita mengadakan berbagai kegiatan.
Ada bazar makanan Indonesia.
Dan juga pemutaran.
Film perjuangan pahlawan kita, yaitu Sultan Agung.
Hasil kerjasama KJRI Vancouver dengan Mooryati Soedibyo Cinema.
Meski acara maraton dan hujan memperlambat kedatangan sejumlah pemilih,
Pelaksanaan pemilu tetap berjalan ceria dan warga Indonesia datang dengan penuh semangat dan sukacita.
Zakari Ibrahim, Vancouver, Kanada.